Perhatikan waktu keberangkatan.
Waktu keberangkatan dari
Bahwa di jalur puncak.
Saat ini kan dilaksanakan.
Penerapan ganjil genap sehingga
Waktu keberangkatan yang dipilih.
Atau tanggal ya, tanggal dan waktu.
Berangkat yang dipilih disesuaikan dengan.
Plat nomor kendaraan yang digunakan.
Sehingga pada saat penerapan ganjil.
Genap itu sudah semuanya sudah sesuai.
Kendaraan mana yang diperbolehkan.
Untuk melintas. Kemudian.
Yang kedua adalah.
Pilih kendaraan yang akan digunakan.
Untuk melintas di kawasan wisata Puncak.
Itu yang betul-betul prima, baik itu.
Kendaraan mobil pribadi maupun.
Berupa bis itu yang.
Betul-betul prima dikarenakan.
Karakteristik jalur Puncak itu adalah
Mayoritas adalah tanjakan.
Kendaraan itu tidak prima.
Terjadi trouble terhadap kendaraan.
Atau mogok, maka akan menghambat.
Arus lalu lintas itu sendiri.